Polisi menangkap ratusan remaja yang melakukan aksi balap liar di Pasuruan, Lumajang, Jawa Timur.
Polisi yang menghadangnya. Polisi mengejar para pelaku balap liar yang melarikan diri hingga ke area perkebunan tebu.
Sepeda, Pak. Wong bawa motor. Polisi pun memblokade semua arah, mulai dari arah barat Malang dan timur Jember.
Lantaran semua jalan tertutup, para pelaku balap liar yang sebelumnya kabur akhirnya ditangkap petugas.
Ratusan remaja ini kemudian diberikan pembinaan.
Sementara motor mereka dikenakan tilang dan bagi yang tak membawa surat kelengkapan kendaraan,
Langsung diangkut Mapolres Lumajang.